Kembali ke sini. Hei, siapa itu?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
Iya, Tuan. Terima kasih. Saya permisi, Tuan.
Tuan.
Jalan kabur lagi tuh babi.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
Bini udah mau ditembak bule di sini enak-enakan molor. Lu kelamaan sih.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
gua gak dapet apa apa nih
Ya.
Ke mana aja si tuyul nih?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
Buka pintunya, Bos.
Aneh aja sih lu.
Ternyata sasaran kita babi ngepet juga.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
Sekarang kita kena batunya nih.